Dan gambar ini adalah kondisi di dalam ruang persidangan Pengadilan Tipikor Jakarta yang kami ambil 10 menit lalu.
Dan pada saat saksi Miriam S. Saya nggak baca detail. Haryani sedang memberikan kesaksiannya seperti yang Anda lihat di layar televisi Anda ini.
Ya ditunjukkan sama Bu Elsa, ini loh baca Kompas katanya ada apa komentarnya Bu Diah atau siapa ya.
Kan Bu Elsa yang bacain ya. Coba lihat Bu, saya cuma nanya lihat itunya aja. Habis itu udah tidak, nggak spesifik harus dibahas detail kayak gitu.
Komentarnya Bu Diah apa?
Dia bilang itu ada komentarnya Bu Diah katanya. Saya nggak begitu terlalu baca banget.
Iya, saya nggak terlalu baca banget gitu.
Gitu ya. Iya. Coba Pak Jaksa, maaf saya ambil alih.
Ibu kan baca, diminta membaca.
Kompas. Tentang apa itu yang diperlihatkan?
Jadi Bu Elsa tunjukkan Yani udah baca Kompas belum?
Saya jawab belum, Bu, saya cari ya, dicarilah sama Bu Elsa.
Apa yang ditunjukkan untuk dibaca?
Bu Elsa nanyakan ini ada komentarnya Bu Diah.
Bagaimana komentarnya di situ?
Saya karena nggak baca jelas, nggak baca sungguh-sungguh.
Karena saya nggak bahasa sungguh-sungguh.
Oh ya udah, habis itu oh gitu ya Bu ya.
Iya tuh, udah hanya begitu aja.
Kalau lihat caranya Ibu tadi, Bu Elsa menyodorkan koran karena satu berita.
Itu tentu karena penting kan, menyangkut EKTP.
Masa nggak ada tertarik untuk membacanya?
Terus terang memang setelah mencuatnya.
Kasus ini ya yang mulia, saya memang nggak begitu mengikuti perkembangan.
Dan saya stop berita, semua berita-berita.
Dan bahkan saya pun tidak pegang handphone gitu.
Setelah diperlihatkan koran ada tanya jawab antara saudara dengan Bu Elsa.
Ini aneh ini pembicaraan seperti ini.
Datang dia capek-capek cari koran untuk minta Anda baca.
Tapi kemudian tak ada perbincangan mengenai itu.
Cuman dia bilang.
Lagi, saudara saksi saya ingatkan.
Bicaralah yang benar.
Saya sudah mengatakan melibatkan nama Tuhan.
Dengan bersumpah di sini kita melibatkan Tuhan hadir di tempat ini.
Bukan di hadapan saya saja Anda memberi keterangan.
Jawab secara benar.
Apa yang diperbincangkan pada waktu itu?
Yang sabar Yani.
Ibu diminta sabar oleh Bu Elsa.
Ya, yang sabar.
Nanti saya akan bantu.
Memangnya berita apa di koran itu sampai Anda dianggap perlu untuk bersikap sabar?
Ya karena saya, versi saya ya yang mulia.
Karena saya nggak baca banget gitu.
Saya cuma hanya diberikan apa namanya semacam tausiah sedikit lah sama beliau.
Nanti saya, kan saya juga kan udah kayak saudara.
Sama kamu Yani udah kayak kakak beradik.
Nanti inilah konsultasi bagaimana bagiannya kepada saya.
Ya, dengarkan saya dulu.
Kalau ibu diminta sabar, tentu kan ada penyebabnya.
Apa penyebabnya sampai dia merasa perlu untuk meminta ibu tetap sabar?
Sama halnya seperti saya sekarang.
Orangnya penuh kesabaran.
Tiba-tiba ada orang minta saya untuk sabar.
Saya akan tanya, kok Anda minta saya sabar kenapa?
Ibu, kenapa harus diminta sabar pada waktu itu?
Ya mungkin pemikiran saya, Bu Elsa mendengar berita-berita yang cukup banyak tentang.
Itu yang dipertanyakan Pak Jaksa. Berita apa itu?
Beliau tidak menyampaikan ke saya.
Yang Ibu pahami.
Bukan yang diinformasikannya.
Yang Ibu pahami apa berita mengenai Ibu pada waktu itu?
Berita-berita mengenai kasus iktp yang mencuat ini.
Ya, bagaimana beritanya?
Kan saya hanya cuma baca Kompas sekilas, yang mulia.
Habis itu ya sudah, nanti saya ke kamu seperti adik.
Saya akan bantulah untuk dalam masalah hukumnya.
Kamu sabar aja.
Akan semakin lebih menarik lagi.
Makanya jalan keluarnya Ibu terangkan secara benar.
Ibu merasa perlu diminta sabar.
Bahkan ada embel-embel lagi, nanti saya bantu.
Memangnya apa berita di koran itu yang menyangkut Ibu?
Katanya ada nama saya di situ terkait.
Ya, terkaitnya bagaimana?
Kan karena beliau yang baca ya, yang mulia.
Terus beliau, ya ini baca, saya nggak begitu terlalu baca.
Terus beliau bilang itu ada Budiah komentar tentang Yani, tentang saya di Kompas itu.
Dia nggak cerita.
Dan Ibu tidak menganggap.
Dan saya nggak begitu terlalu baca sekali yang mulia.
Dan tidak juga tertarik untuk mengetahui.
Silakan Pak Jaksa.
Ya, meskipun aneh kami lanjutkan majelis, memang aneh sekali.
Saudara tadi menunggu Elsa Sharif 1 jam ya?
Ya, sekitar segitu ya.
Satu jam nunggu Elsa Sharif ya.
Terus kemudian disodori koran, saudara tidak nanya itu korannya tentang apa? Gitu.
Karena saya nggak begitu tertarik ya, jadi saya nggak nanya banyak.